Kita ke informasi pertambangan, PT Freeport Indonesia kembali diberi status izin usaha pertambangan khusus atau IUPK sementara oleh pemerintah.
Sebelumnya status IUPK sementara akan berakhir pada 10 Januari 2018 yang kemudian diperpanjang hingga 30 Juni 2018.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan perpanjangan izin tersebut adalah bagian dari proses pemerintah untuk memfinalisasi empat komponen negosiasi dengan Freeport.
Empat komponen tersebut terdiri dari kelanjutan operasional hingga 2041, yakni terkait proses divestasi yang masih dibahas pada awal 2018.
Kemudian pembangunan pabrik pengolahan atau kemudian dan pemurnian konsentrat atau smelter, serta kepastian perpajakan serta investasi Freeport di Indonesia.
Mengenai divestasi, kedua pembangunan smelter, ketiga mengenai kepastian dari investasi dan penerimaan.
Negara, perpajakan, dan keempat perpanjangan operasi.
Sekarang ini sudah dibahas sangat detail mengenai masalah masing-masing.
Mungkin perpanjangan operasi nanti dikaitkan dengan izin usaha pertambangan khususnya.
Terutama yang mencakup dan memasukkan seluruh item-item mengenai kewajiban yang harus dilaksanakan oleh Freeport.
Katakanlah seperti pembangunan smelter.
Kapan jangka waktunya, bagaimana kita mengukur progresnya.
Mengenai masalah penerimaan negara dan kepastian investasi, kita akan menetapkan bagaimana tingkat pembayaran royalti pajak daerah maupun pajak pusatnya.